Saat ini WNI yang berada di Inggris sedang berkumpul di KBRI yang berada di kota London untuk turut serta dalam perayaan peringatan kemerdekaan Indonesia.
Dan sudah bergabung bersama kami yaitu Minister Counselor Bidang Media dan Sosial Budaya KBRI Inggris di London, yaitu Pak Thomas Siregar. Pak Thomas, selamat sore waktu Indonesia. Saya harus bilang dulu nih, merdeka Pak Thomas. Merdeka. Merdeka. Ini semangat kemerdekaan sudah sampai ke London, ke Inggris.
Untuk teman-teman warga negara Indonesia yang ada di London, Inggris ini lebih cepat dibandingkan kita ya Pak ya yang ada di Indonesia. Betul, Pak. Tapi ngomong-ngomong terkait dengan perayaan kemerdekaan Indonesia di tahun ini, apa yang spesial, apa yang akan dihadirkan atau apa yang disuguhkan oleh teman-teman warga negara Indonesia?
Untuk merayakan peringatan HUT kemerdekaan kita, Pak Thomas?
Ya, jadi memang ini Mbak, acara memang sudah digelar setiap tahun oleh KBRI London.
Acaranya tersebut dengan temu masyarakat, di mana ini masyarakat bisa berkumpul semua dari berbagai penjuru di Inggris.
Kita merayakan kemerdekaan kita, kita sangat bangga terhadap Indonesia.
Di sini mereka bisa menikmati sajian budaya Indonesia, sajian kuliner.
Jadi seperti kayak temu kangen lah seluruh masyarakat Indonesia yang ada di Inggris.
Semacam kayak lomba kegiatannya tuh apa aja sih, Pak?
Lomba kah? Atau sama halnya seperti yang biasanya kita lakukan di Indonesia dalam rangka menyambut 17 Agustus?
Cuman ini bedanya mungkin lebih cepat diadakan atau diselenggarakannya di sana ya, Pak.
Apa saja kegiatannya?
Kegiatannya cukup banyak, jadi lomba-lombanya sudah kita laksanakan sebelumnya.
Ada lomba-lomba olahraga, voli, pingpong, kemudian futsal.
Itu sudah kita selenggarakan.
Nah, hari ini sebagai puncaknya.
Di samping acara kesenian nanti memang ada pengumuman apa namanya.
Olahraga. Oke. Anak-anak juga bisa ikut juga ikut memeriahkan, ada juga perlombaan anak-anak.
Jadi kita coba mirip mungkin seperti di Indonesia lah.
Bagaimana kita semua bisa bergembira merayakan kemerdekaan Indonesia.
Oke, jadi tetap feels like home ya, walaupun berada jauh dari Indonesia ya.
Pertanyaannya, tadi Pak Thomas menyebutkan hari ini puncaknya.
Apakah yang ikut serta dalam perlombaan, dalam
Perayaan peringatan kemerdekaan Indonesia ini apakah hanya sebatas warga negara Indonesia saja?
Apa mungkin warga negara asing atau masyarakat lokal ini juga boleh coba ikut lomba-lomba ala-ala Indonesia nih, Pak Thomas?
Oh iya, tentu Mbak.
Jadi kita di sini juga kita mengundang mitra kita, teman-teman kita di Inggris.
Mereka juga bisa mengetahui lebih, bisa mengenal Indonesia lebih baik lagi.
Mereka bisa melihat inilah wajah Indonesia yang sebenarnya, kita begitu beragam.
Kita akan sangat bangga dengan keberagaman kita.
Oh ada tentu, jadi semua perlombaan-perlombaan itu kita sediakan hadiah-hadiah yang cukup wajar lah ya.
Jadi mereka-mereka yang sudah ikut apa namanya bertanding itu ada jerih payahnya juga.
Sebenarnya bukan itu, bukan hadiahnya yang kita lakukan, tapi adalah kebanggaan mereka untuk ikut serta dalam merayakan kemerdekaan.
Itu yang lebih kita pentingkan.
Oke, nanti pas hari hanya, pas tanggal 17 Agustusnya,
Apakah juga ada apa semacam kalau hari ini kan puncak perlombaannya gitu.
Mungkin 17 Agustus nanti mungkin ada kegiatan berbeda yang dilakukan yang juga mungkin menjadi tradisi di sana, Pak?
Kalau 17 Agustus tentu kita sebagai setiap tahun kita laksanakan upacara bendera.
Kita punya tim Paskibra juga di sini, itu dari anak-anak Indonesia.
Ya, yang sudah dari masyarakat Indonesia sudah lama tinggal di sini.
Mereka dilatih, mereka juga ikut menjadi bagian dari Paskibra.
KBRI London.
Pak, mungkin sedikit ini sebagai ucapan selamat untuk HUT Kemerdekaan Republik Indonesia.
Perwakilan dari KBRI dan juga mewakili dari seluruh warga negara Indonesia yang berada di London, berada di Inggris.
Pak, silakan Pak.
Ingin mengucapkan selamat untuk kemerdekaan Indonesia, Pak.
Anda masih jelas mendengar saya? Iya.
Mungkin perwakilan sebagai perwakilan dari KBRI atau.
Tidak dengar terakhir, boleh diulang, Mbak?
Iya, sebagai perwakilan dari KBRI dan juga mungkin dari warga negara Indonesia yang berada di London, yang berada di Inggris saat ini.
Mungkin ada ucapan spesial atau ucapan khusus untuk kemerdekaan RI di tahun ini?
Tentu kita ingin mengajak seluruh masyarakat Indonesia yang ada di Inggris untuk tetap.
Apa namanya, berupaya untuk memajukan Indonesia dengan segala upayanya. Tentu kita semua.
tetap berupaya untuk memajukan indonesia dengan segala upayanya
Meningkatkan Indonesia di mata dunia.
Bisa melalui kebudayaan, bisa melalui kemampuan intelektual. Kita bisa lakukan dengan berbagai cara.
Salah satunya dengan budaya itu ya, membawa atau mengenalkan budaya Indonesia ke masyarakat yang ada di London.
Yang berada di Inggris ya, Pak Thomas ya.
Oke, baik, terima kasih sekali lagi Pak Thomas.
Kita di sini membawa nama Indonesia, jadi semua orang Indonesia punya tanggung jawab yang sama untuk ikut memajukan dan mempromosikan Indonesia di mata dunia.
Oke, terima kasih Pak Thomas Siregar, Minister Counselor Bidang Media dan Sosial Budaya KBRI Inggris yang berada di London.
Sekali lagi, merdeka, salam untuk teman-teman warga negara Indonesia yang berada di sana.
Baik, baik. Terima kasih, Mbak.